Ketua Umum PSSI Lanyalla Mattalitti terancam dijemput paksa tim penyidik Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Ia mangkir dari panggilan penyidik untuk ketiga kali.
Jaksa menduga bahwa Lanyala berada di luar negeri.
Pemeriksaan terhadap Lanyala seharusnya dilakukan Senin pagi.
Dan Ketua Kamar Dagang dan Industri Jawa Timur itu mangkir.
Untuk ketiga kalinya dari panggilan jaksa.
Penyidik pun menyiapkan langkah hukum selanjutnya.
Pihak kejaksaan mensinyalir Lanyala tidak berada di Indonesia.
Kabarnya Lanyala berada di Malaysia.
Karena penyidik menemukan tiket pesawat atas nama Lanyala.
Tertanggal 17 Maret 2016, sehari setelah ia dicekal.
Lanyala terancam dijemput paksa dan dimasukkan dalam daftar pencarian orang Kejati.
Sudah mengeluarkan perintah penjemputan paksa itu.
Tapi mengalami kesulitan menemukan Lanyala.
Itu ada beberapa informasi mengatakan demikian.
Kita belum dapat informasi yang pasti.
Yang jelas kalau sampai hari ini beliau tidak datang.
Hari besok pagi.
Insya Allah akan diterbitkan daftar pencarian orang DPO.
Dan itulah dasar nanti kita berkoordinasi dengan pihak Interpol.
Pihak kepolisian gitu, untuk menentukan keberadaan yang bersangkutan.